Menteri Pertahanan dan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto memimpin persaingan kandidat calon presiden 2024.
Dalam survei elektabilitas Politika Research and Consulting, Prabowo memiliki elektabilitas tertinggi dengan angka 22,5%.
Diikuti Ganjar Pranowo di posisi kedua dengan 20,2% dan Anies Baswedan di posisi ketiga dengan angka 17,9%.
Survei Politika Research and Consulting diambil pada kurun waktu 1 April hingga 18 April.
Atau pasca huru hara penolakan PDI Perjuangan dan PKS terhadap timnas Israel dalam Piala Dunia U20 di Indonesia.
Jumlah sampel yang diambil sebanyak 1.210 responden yang diwawancara langsung secara tatap muka dengan tingkat kepercayaan 95% dan margin of error 2,73%.
Hasilnya, Prabowo menempati posisi teratas dalam tingkat keterpilihan survei calon presiden.
Hal itu disebabkan oleh dua faktor utama, endorsement Jokowi serta peralihan suara undecided voter secara signifikan.
Direktur Eksekutif Politika Research and Consulting menjelaskan dua kesimpulan utama dalam hasil surveinya.
Yang pertama, sikap PDIP dan Ganjar Pranowo dalam isu Piala Dunia U20 ternyata tak memiliki dampak penurunan elektoral signifikan kepada Ganjar.
Dan yang kedua, menurunnya angka pemilih yang belum menentukan pilihan atau undecided voters.
Yang beralih kepada peningkatan elektabilitas Prabowo Subianto.
Nah, tetapi memang di satu sisi ada kenaikan dari Prabowo Subianto.
Setelah kita telaah, kita elaborasi data kita, kenaikan itu ditunjang dari undecided voters.
Atau dalam survei itu disebut yang rahasia, belum memutuskan atau merasa tidak tahu gitu.
Itu ada limpahan sekitar 7% sampai ya 7% lebih itu berpindah semuanya kepada Prabowo Subianto.
Makanya kemudian Prabowo Subianto leading dalam survei kali ini, menguat. Ya.
Apa faktornya? Salah satu faktor terkuatnya adalah dorongan atau endorsement dari Jokowi.
Anggota Dewan Pembina Partai Gerindra, Andre Rosiade menganggap wajar endorsement Jokowi kepada Prabowo.
Yang dinilai menjadi salah satu variabel penting dalam peningkatan elektabilitas ketua umumnya.
Ya memang kan terlihat bahwasanya pemilih Pak Jokowi perlahan tapi pasti bergeser terus ke Pak Prabowo.
Bahkan sekarang pemilih Pak Jokowi yang bergeser ke Pak Prabowo itu sudah mulai mendekati pemilih Pak Jokowi jumlahnya yang ada di Mas Ganjar.
Ini menunjukkan bahwa ya faktor Pak Jokowi itu penting menambah kekuatan Pak Prabowo.
Kenapa itu terjadi? Ya karena sekali lagi Pak Prabowo adalah menteri kabinet Pak Jokowi yang bekinerja terbaik.
Menanggapi elektabilitas Ganjar Pranowo yang cenderung stagnan,
Politisi PDI Perjuangan Ansy Lema menegaskan bahwa
Partainya tak akan tergesa-gesa dalam menentukan calon presiden.
Apalagi kini, nama yang akan diusung masih dalam kantong Megawati Soekarno Putri.
Apakah PDI tergesa-gesa? Tidak.
Saya justru menyadari sepenuhnya bahwa sebagai partai pemenang pemilu,
Pengusung utama Presiden Joko Widodo yang selalu konsisten unggul dalam survei semua lembaga survei.
Dan pemilik golden ticket, sebenarnya seluruh mata.
Baik entitas politik maupun masyarakat Indonesia hari ini sedang tertuju kepada ketua umum kami.
Ibu Megawati Soekarno Putri dan lagi menunggu PDI akan mengumumkan siapa sebagai calon presiden.
Politika Research and Consulting menyimpulkan efek endorsement Jokowi memiliki andil besar.
Dalam kemenangan seorang calon presiden.
Karena hal itu akan mempengaruhi 38% pemilih yang belum menentukan pilihan atau undecided voters.
Ausirion Dholu, Robin Kitt, Jakarta.